Tapi bagaimanapun pada jemaah tetap kita wajibkan menggunakan masker.
Serta suaka warisan budaya lokal dalam rangka mencapai keanekaragaman hayati.
Wah, mandi air mata.
Tetapi sekali lagi ini kondisi.